Pemerintah Goa meminta kegiatan tablik akbar yang diikuti 48 negara dibatalkan dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Bupati Goa Adnan Purichta.
Bagaimana sebetulnya Pak Bupati kronologi kejadian ini?
Ya, saya ingin menjelaskan bahwa memang kan pertemuan atau tablik akbar ini rutin dilaksanakan di Kabupaten Gowa.
Namun memang karena adanya virus corona ini sehingga pada hari Kamis minggu lalu.
Pemerintah Kabupaten Gowa bersama dengan Polres dan Kodim itu sudah melaksanakan rapat bersama dengan Kementerian Agama, Departemen Agama yang ada di Gowa.
Nah, setelah kita melaksanakan rapat, kami putuskan bahwa untuk meminta kepada panitia.
Ijtima untuk bisa melakukan penundaan karena adanya virus corona yang melanda di seluruh dunia, termasuk sementara melanda di Indonesia.
Nah, untuk mencegah itu akhirnya hari Jumat minggu lalu kami sudah melayangkan surat untuk memanggil pihak panitia untuk bisa datang ke kantor pemerintah, ke Pemda, untuk kita jelaskan.
Berkaitan dengan niat dari pemerintah untuk meminta penundaan.
Cuman karena hari Jumat dia tidak datang, sehingga kami utuslah camat dan kepala desa setempat untuk bisa menemui panitia lokal yang ada di lokasi tersebut.
Setelah ditemui, panitia lokal mengatakan akan mengkomunikasikan ini kepada pihak-pihak.
Panitia inti. Nah, lalu kemudian karena kami menunggu setelah itu, hari Sabtu dengan hari Minggu belum ada jawaban.
Hari Senin, pemerintah Kabupaten Gowa mengeluarkan surat resmi meminta kepada panitia untuk dilakukan penundaan.
Bukan pembatalan, tetapi meminta untuk dilakukan penundaan.
Karena isu corona atau virus corona sudah.
Menyebar ke semua daerah yang ada.
Sehingga di hari Senin itu keluarlah surat resmi.
Bahkan di hari Senin sampai dengan tadi, kami masih terus melakukan pendekatan kepada pihak panitia.
Tetapi memang di dalam tablik akbar atau kehadiran semua jamaah yang ada.
Mereka itu memiliki yang namanya Dewan Syuro.
Nah, Dewan Syurohnya ini tidak hanya orang lokal Kabupaten Goa.
Tetapi Dewan Suronya ini terdiri dari luar dari Sulawesi Selatan.
Bahkan dari luar Indonesia yang masuk dalam Dewan Syuro.
Sehingga untuk mengambil keputusannya itu katanya harus melalui kesepakatan Dewan Syuro.
Sampai dengan tadi.
Siang, Pemda Gowa bersama dengan Ketua MUI, Ketua FKUB, bersama dengan Depak, bersama dengan Pak Kapolres dan Pak Dandim.
Pak Kapolres dan Pak Dandim sampai dengan sekarang masih ada standby di sana.
Itu menemui pihak panitia inti.
Karena mereka sudah mulai berdatangan di wilayah Kabupaten Goa.
Kita meminta untuk mereka melakukan penundaan.
Nah, sekarang katanya ini malam mau dilakukan rapat.
Kalau bukan langsung dibubarkan.
Yang kedua adalah pelaksanaan ijtima ini hanya dilaksanakan satu hari saja.
Tetapi hari ini atau malam ini dilaksanakan rapat.
Besok dia akan kasih kabar lagi kepada Pemda Goa.
Karena memang sesuai dengan jadwal besok tanggal 19 baru dilaksanakan ijtima tersebut.
Para pesertanya ini datangnya dari mana saja, Pak Bupati?
Kalau pesertanya dari seluruh Indonesia.
Termasuk warga negara asing juga ada ikut di dalamnya.
Oke, terakhir Pak Bupati.
Kalau para panitia tetap ingin menyelenggarakan ijtima ini.
Apa yang akan dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Goa?
Kami tadi pagi itu sudah mengirim tim kesehatan untuk bisa memeriksakan semua jemaah yang ada di sana.
Di samping itu mulai dari tadi pagi sampai dengan maghrib juga.
Penyemprotan disinfekta di semua tempat-tempat yang ada atau ditempati oleh para jemaah.
Sehingga langkah-langkah itu pencegahan sudah kita lakukan.
Sambil kita terus melakukan pendekatan kepada panitianya.
Untuk ke depannya atau keputusannya malam hari ini bisa dilakukan penundaan.
Oke, terima kasih sekali Bapak Bupati Gowa Adnan Purichta atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.